Pimpinan Pusat Muhammadiyah hari ini menetapkan tanggal jatuhnya 1 Ramadan, 1 Syawal, Hari Arafah, dan Hari Raya Idul Adha 1444 Hijriah.
Penetapan ini berdasarkan metode penghitungan hisab hakiki wajudul hilal yang dipedomani oleh Majelis Tarjih dan Tajdid PP Muhammadiyah.
Pengumuman penetapan dibacakan oleh Ketua Umum PP Muhammadiyah Haidar Nasir hari ini di kantor pusat PP Muhammadiyah di Jalan Cik Diktiro, Yogyakarta.
Dari hasil hisab hakiki Wujudul Hilal, PP Muhammadiyah menetapkan tanggal 1 Ramadan 1444 Hijriah akan jatuh pada hari Kamis 23 Maret 2022.
Dengan demikian, sholat tarawih sudah dapat dilaksanakan pada tanggal 22 Maret malam.
Sementara tanggal 1 Syawal 1444 Hijriah akan jatuh pada hari Jumat, 21 April 2022.
Haidar juga berpesan agar jika nantinya ada penghitungan yang berbeda mengenai awal Ramadan dan Syawal,
Hendaknya semua
Pihak harus saling menghormati perbedaan serta tidak menganggap perbedaan sebagai sebuah perpecahan.
Dan tajdid dengan penjelasan yang sangat kuat seperti tadi, memutuskan pertama 1 Ramadan 1444 Hijriah tahun ini jatuh pada hari Kamis 23 Maret.
1 Syawal 1444 Hijriah atau Idul Fitri jatuh pada hari Jumat tanggal 21 April.